Wakil Ketua Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban Edwin Partogi Selasa siang mengatakan,
Pihaknya telah menerima berkas permohonan justice kolaborator yang diajukan oleh tersangka kasus jual beli barang bukti narkoba jenis sabu.
Atas nama AKBP Dodi Prawira Negara, Linda, dan Samsul Ma'arif.
Saat ini LPSK tengah melakukan investigasi guna memastikan apakah ketiganya memenuhi syarat untuk dilindungi sebagai justice kolaborator atau tidak.
Investigasi dilakukan dengan meminta keterangan sejumlah pihak yang memiliki informasi penting dalam kasus ini.
Pengacara dari AKBP Dodi datang ke LPSK mengajukan permohonan perlindungan sebagai saksi pelaku yang bekerja sama atau justice collaborator. Nah, dia menjelaskan tentang ceritanya seperti apa dari awal, termasuk juga memberikan beberapa dokumen untuk kami pelajari.
Saat ini ya kami masih dalam proses penelaahan, masih melakukan investigasi.
Sebelumnya, tim kuasa hukum ketiga tersangka mengajukan permohonan perlindungan sebagai justice kolaborator pada Senin kemarin.
Tim kuasa hukum menemukan adanya dugaan intimidasi sekaligus intervensi terhadap AKBP Dody Prawiranegara maupun keluarga.
F. Rizal, Jakarta.